Untuk memperingati 70 tahun hubungan diplomatik Indonesia Amerika Serikat.
Kapal perang Amerika USS Blue Ridge berkunjung ke Jakarta.
Ya, kapal ini bukanlah kapal perang biasa.
Tetapi merupakan kapal komando armada ke-7 Amerika.
Kapal ini bertugas mengendalikan seluruh armada perang di kawasan Pasifik.
Sebagai bagian dari diplomasi maritim,
Kunjungan kapal perang asing ke Indonesia memang sudah sering terjadi.
Tapi kunjungan kapal perang asal Amerika Serikat kali ini terasa berbeda.
Pasalnya kali ini kapal perang yang berkunjung adalah USS Blue Ridge.
Yang merupakan kapal komando armada ke-7 Amerika.
Karena merupakan kapal komando,
Panglima Armada ke-7 Amerika.
Pun turut serta dalam kunjungan ini.
Selain itu, kedatangan USS Blue Ridge juga menandai
Tahun hubungan diplomatik Indonesia-Amerika Serikat. Again, this visit reinforces the partnership that the Admiral talked about. 70 years where our countries, our navies have worked together for common goals, common bonds, and we look for that.
Sebagai kapal komando, ukuran kapal USS Blue Ridge cukup besar.
Kapal ini memiliki bobot total
Ton dan mampu menampung dua buah helikopter.
Serta terdiri dari 12 lantai.
Layaknya kantor berjalan.
USS Blue Ridge diawaki sekitar 1.000 personel.
Sebagian di antaranya merupakan
Staf Armada 7 yang bertugas mengendalikan.
Operasi tempur seluruh armada perang di wilayah Pasifik.
Satu dari seribuan personel ini.
Ternyata ada perwira kapal yang keturunan Indonesia langsung.
Ini Kapten Cuncun ini sebenarnya adalah
Anggota yang unik di sini.
Karena Kapten Cuncun ini adalah
Sebenarnya adalah keturunan dari Indonesia langsung.
Born and raised in Ponorogo, Jawa Timur. Ponorogo,
Oke. I moved to the United States when I was 13.
Oke, 13 tahun.
Bisa bahasa Indonesia dong?
Karena bertugas sebagai kapal komando,
USS Blue Ridge tidak terlalu banyak.
Dilengkapi senjata mematikan.
Hanya terdapat beberapa meriam untuk pertahanan diri saja.
Namun kapal ini memiliki kemampuan.
Berkomunikasi dan pengendalian melalui satelit yang sangat canggih.
Meski dilengkapi dengan berbagai peralatan mutakhir,
USS Blue Ridge sebenarnya adalah kapal tua.
Kapal ini bahkan sudah berlayar sejak tahun 1970 lalu.
Kita sekarang mau ke anjungannya kapal USS Blue Ridge.
Karena di sinilah otak ataupun segala sesuatu.
Tentang pelayaran kapal ini yang akan dilakukan di kapal ini?
Suasana dalam anjungan di kapal USS Blue Ridge.
Dan kapal USS Blue Ridge ini sebenarnya ada kapal tua dan
Ini bisa terlihat dari instalasi dan suasana yang ada di sini.
Tidak seperti kapal modern pada umumnya.
Tetapi di sini juga bisa dilihat hasil dari modifikasi.
Atau pengembangan upgrade dari kapal-kapal itu.
Yaitu dengan adanya layar-layar datar seperti ini.
USS Blue Ridge juga telah terlibat di berbagai palagan perang.
Mulai dari Perang Vietnam hingga perang di Irak.
Sejumlah penghargaan juga diraih oleh kapal dan awaknya.
Untuk dedikasi dalam menjalankan tugas.
Dengan perawatan dan pengembangan yang dilakukan terus-menerus,
USS Blue Ridge rencananya akan terus melaut hingga 20 tahun mendatang.